Sejak lama, kemenyan telah dikenal orang sebagai bagian dari ritual kepercayaan sekaligus komoditas ekonomi lokal.
Ada yang meyakini bau kemenyan yang menyengat dapat menjadi media untuk mendatangkan yang gaib.
Namun, kemenyan ternyata bisa dimanfaatkan sebagai bumbu masakan.
Salah satunya betutu Bali.
Tak banyak orang tahu bahwa selain rempah beraroma kuat seperti kencur dan lengkuas, kemenyan juga merupakan salah satu bumbu betutu.
Kemenyan biasanya sering hadir dalam setiap upacara masyarakat Hindu di Bali.
Tapi kalau kemenyan dalam betutu atau dalam sebuah hidangan makanan, seperti apa ya rasanya? Jinten.
Dua. Betutu termasuk bumbu wangen yang merupakan turunan dari basa genep.
Di dalamnya terdapat merica hitam, merica putih, cengkeh, pala, ketumbar, kemiri, dan kemenyan. Cuil banget. Coba.
Meski pemakaiannya sedikit, kemenyan memegang peranan penting dalam membangun rasa dan aroma betutu.
Sedikit sekali berarti ya? Sedikit sekali. Oke. Ya.
Tapi efek selain efek wangi itu apa ya? Aftertaste apa yang akan dimunculkan?
Karena sudah
Kita tidak akan temukan rasa yang spesifik.
Contohnya kalau cabai kan pedas nih.
Merica kan panas, nah ini nggak akan muncul.
Tapi dia setelah masak itu ada aroma.
Oh, saat kita.
Dan juga mengawetkan bumbu juga bisa.
Sebagai pengawet juga bisa.
Begitu pula dengan peran kemenyan dalam kehidupan masyarakat Bali.
Perhatian saya di situ.
Tapi kalau ritual ada disebut.
Makanya kamenyan majegau candana, begitu doanya.
Nanti terjun dari atas kan.
Kita panggil kuasa semesta yang tak terbayangkan.
Yang mengelola alam semesta.
Dan juga yang membantu proses.
Proses memasak betutu ala Chef Dewa memadukan dua metode.
Yakni memanggang bebek di oven lalu dinyat-nyat.
Nyat-nyat merupakan teknik memasak khas Bali.
Air atau kaldu.
Tujuannya agar bumbu semakin meresap.
Dengan tambahan sambal pelengkap.
Bebek betutu semakin nikmat.
Yang memang nggak kelihatan itu kemenyannya. Ya.
Saya mencari-cari aroma kemenyan.
Memang nggak akan menemukan apa-apa.
Nggak akan menemukan apa-apa.
Karena memang dengan porsi juga yang sedikit sekali.
Yang memang karena dia berpadu.
Balancingnya itu yang akan dibentuk oleh kemenyan ini. Ya.
Sehingga cita rasa itu benar-benar yang sudah.
Ya, inilah betutu.
Gitu kan ya.
Kalau dari turun-temurun nenek moyang dulu membuatnya.
Meski citranya mistis,
Kemenyan ternyata dapat menambah cita rasa masakan.
Kemenyan dalam betutu memperlihatkan.
Beragam fungsi rempah dalam kehidupan sehari-hari.
Roni Satria, Septiadi Pradana,